Saat menyusun adonan kue sus, jarak antara adonan harus diperhatikan agar tak menempel saat proses pembakaran.
Data statistik Market Insight menunjukkan.
Terus ada mungkin ada Julian ya kan.
Saat menjaga kebugaran tubuh.
Itu kan ada Derek juga kayaknya kemarin tuh.